Fobia akan bangkitnya komunis di tanah air berujung bentrokan terjadi dini hari tadi.
Gedung LBH Jakarta menjadi korban perusakan karena diduga menggelar diskusi terkait dengan PKI.
Benarkah bangsa ini masih trauma dengan masa lalunya?
Ataukah ini kemudian hanya isu yang kemudian dimanfaatkan segelintir pihak untuk tujuan tertentu?
Senin dini hari massa mengepung kantor LBH Jakarta.
Mereka menuntut penutupan kantor LBH Jakarta karena diduga tengah menggelar kegiatan terkait PKI atau komunis.
Aksi itu juga diwarnai bentrokan massa dengan aparat kepolisian.
Akibatnya kantor LBH Jakarta di Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat mengalami kerusakan.
Polisi memastikan kegiatan yang berlangsung di kantor LBH Jakarta tidak terkait dengan aktivitas PKI seperti yang massa keluhkan.
Namun masa yang termakan berita bohong atau hoax sudah terlanjur terprovokasi.
Kapolres, Dandim bersama.
Saya juga memberikan pengertian kepada massa tersebut bahwa di dalam kantor LBH tidak ada kegiatan yang sifatnya seperti apa yang mereka duga para pengunjuk rasa ini.
Yaitu kegiatan seminar tentang PKI.
Sebelum menggelar acara diskusi yang kemudian menuai reaksi massa, pihak panitia sebenarnya sudah mengundang polisi dan perwakilan ormas.
Namun acara tersebut tetap tak mendapat izin dan langsung.
Pihak LBH pun menduga ada pihak tertentu yang bermain dengan tujuan politik di balik aksi massa tersebut.
Pada intinya sih kami menghargai demonstrasi, kami menghargai pernyataan penyampaian pendapat di muka umum. Tapi please dengan data yang benar, dengan klarifikasi yang benar.
Pada hari Sabtu, kami itu mempersilahkan perwakilan polisi untuk mengikuti acara.
Bahkan juga mempersilahkan perwakilan ormas untuk datang melihat gitu.
Cuma karena polisi nggak mengizinkan, dibubarin, ya udah.
Sehingga tidak ada wadah.

Padahal kami itu kalau kami melihat panitia ya mengundang ada nama-nama misalnya seperti Imam Aziz dari NU.
Orang-orang yang terganggu, yang nggak ingin terungkap, yang nggak mau terusik, bisa jadi mereka yang kemudian mendorong ini.
Kemudian seperti itu. Iya, terganggu dengan pengungkapan kebenaran.
Ketakutan akan bangkitnya komunisme belakangan memang mengemuka.
Berbagai rentetan aksi dibubarkan atau dihentikan paksa karena diduga terkait.

Tak hanya acara-acara yang digelar LSM,
Pemerintah bahkan pernah mendapat tudingan telah disusupi agen komunis.
Karena mereka sekarang diisi oleh Teten Masduki, Urip Supriyanto, Budiman Sudjatmiko, Waluyo Jati, Nezar Patria.
Dan sederet kader-kader PKI yang mereka menjadikan istana tempat rapat rutin mereka tiap hari kerja di atas jam 8 malam ke atas.
Jadi Istana Negara sekarang jadi sarangnya PKI sejak bulan Mei 2000.
Sampai kapan gue nggak tahu.
Fobia akan bangkitnya paham komunis di tanah air ini seperti menjadi bom waktu yang dikhawatirkan bisa menjadi isu yang dimanfaatkan oleh segelintir pihak untuk tujuan tertentu.
Jika tak segera dihentikan, gesekan antar kelompok masih akan terus terulang.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Pengepungan oleh massa yang terjadi di kantor LBH Jakarta Minggu malam bisa jadi menjadi contoh.
Masih tingginya tensi jika terkait Partai Komunis Indonesia.
Namun benarkah isu terkait bahaya laten PKI itu masih nyata atau kini malah menjadi hanya sebuah komoditas yang bisa dimanfaatkan oleh segelintir pihak?
Untuk berdiskusi terkait hal itu, malam ini sudah hadir bersama saya malam hari ini Rahmat Himran, Ketua Aliansi Pemuda Anti Komunis.
Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Hermawan Sulistyo, peneliti senior LIPI. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan ada Nelson Simamora, advokat dari LBH.
Bang Nelson, terima kasih sudah hadir.
Mungkin bisa cerita sedikit yang terjadi tadi malam itu bagaimana sih? Anda di sana?
Iya, saya di sekitar LBH Jakarta karena saya tidak bisa masuk kebetulan ke kantor saya sendiri gitu.
Karena sudah dikepung.
Iya, sudah ada, kalau menurut data menurut Kapolda itu ada sekitar 1.500 sampai 2.000 orang di Jalan Diponegoro.
Anda sendiri taunya.
Bahwa kantor LBH Jakarta tempat Anda itu akan didatangi massa sejak kapan sebenarnya?
Sudah seminggu itu memang sudah ada semacam apa ya namanya ya, tanda-tanda lah bisa dibilang.
Bahwa ada orang-orang yang memang tidak biasanya ada di sekitar.
Itu terlihat muncul.
Intimidasi, sedang melakukan intimidasi.
Mungkin sedang melihat kondisi saja gitu.
Dan ada beberapa ada yang mendapat ditelepon, dihubungi oleh orang-orang yang tidak dikenal gitu, seperti itu.
Apa sih yang sebenarnya yang dilakukan di DLBH Jakarta itu sehingga pada hari Sabtu diskusi sempat di, mungkin cerita sejak hari Sabtunya.
Diskusi apa, kemudian itu yang membubarkan siapa, kemudian di hari Minggunya seperti apa?
Kalau hari Sabtu ya.
Kalau hari Sabtu kita ada diskusi sejarah.
Diskusi, kita berdialog ya.
Antara orang-orang ya biasa kita mencari ya berdialektika biasa lah gitu ya.
Dan hari Minggu.
Sejarah 1965 pada waktu itu.
Kalau kita lihat pernyataan dari M. Isnur yang konvers begitu hari ini begitu yang mengatakan.
Sebenarnya yang dilakukan oleh teman teman LBH.
Termasuk YLBHI itu adalah mencoba membantu pemerintah untuk meluruskan sebenarnya apa sejarah yang terjadi pada tahun 65 itu.
Jadi karena memang kita sempat ada yang namanya simposium pada waktu itu ya.
Dan itu memang program pemerintah.
Pemerintah Joko Widodo dan Yusuf Kala.
Cita ya, apa namanya, memberikan keadilan bagi korban pelanggaran HAM masa lalu ya.
Justru kita membantu pemerintah.
Mengungkap kasus-kasus HAM masa lalu yang belum selesai.
Membantu korbannya yang belum mendapatkan keadilan.
maksudnya seperti itu ya
Anda menggelar, teman teman LBH dan juga YLBHI menggelar diskusi tentang hal itu.
Pada hari Sabtu?
Pada hari Sabtu.
Yang membubarkan siapa?
Pada waktu itu ada kelompok orang yang berunjuk rasa.
Ya.
Dan pada waktu itu.
Menyarankan untuk bubar.
Justru menyarankan untuk bubar ya?
Bukan menjaga diskusi itu agar tidak.
Bisa dibilang seperti itu.
Tapi siapa narasumbernya?
Jangan-jangan yang dikhawatirkan narasumbernya memang mungkin ya.
Ini pertanyaan publik, sebagian publik juga.
Narasumbernya terkait dengan mencoba pembenaran dari ideologi komunis itu sendiri dan lain sebagainya.
Pembenaran soal ideologi komunis kita nggak ada.
Kita bicara bahwa sejarah ya.
Sejarah pada waktu itu bersama dengan orang orang yang memang punya kompetensi di bidang itu.
Pada waktu itu.
Dan ya justru diskusi harusnya di ya kalau mau dilawan dalam tanda kutip.
Dilawan dengan diskusi yang lain.
Dengan diskusi yang lain gitu loh.
Kita berkumpul dengan cara damai.
Dengan maksud damai.
Dan itu dilindungi oleh konstitusi kita.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia 1945 gitu.
Apa yang salah dengan itu gitu?
Tapi waktu itu benar memang kepolisian justru menyarankan untuk sebaiknya bubar.
Agar menghindari terjadinya kekerasan begitu ya.
Kurang lebih seperti itu.
Oke, lalu saya sebelum ke yang lain.
Hari Minggunya apa yang terjadi?
Hari Minggu kita acara seperti biasa.
Boleh saya kasih lihat di sini.
Jadi ada semacam ini ya apa.
Acara ini kita sebarkan melalui media sosial dan aplikasi pesan singkat bahwa ada asik-asik.
Bisa dilihat sendiri bahwa.
Isinya apa itu?
Ya, dan lain sebagainya lah.
Intinya tentang.
Tetapi itu masih terkait dengan hari Sabtu tidak?
Ya kita acara biasa saja gitu.
Ya main-main gitar.
Seperti itu saja gitu loh.
Tidak ada pembahasan sejarah.
Itu karena kapok di hari Sabtunya ataukah bagaimana?
Kita nggak kapok lah.
Jadi ya kita memang ada agenda seperti ini memang.
Tapi kemudian justru didatangi oleh ribuan orang ke sana.
Kita jadi justru penasaran nih kenapa gitu.
Sampai jam berapa itu Anda dikepung?
Kalau acara sendiri kita berlangsung sampai jam.
Tapi masa yang berada di situ sampai jam berapa?
Masa di situ mereka itu mulai berkumpul jam.
Sejak sore sih sebetulnya.
Sejak sore dan mencapai puncaknya itu pada jam.
Tapi acara tetap berlangsung ya, berhenti ya?
Acara sebetulnya sudah selesai pada jam 10 malam.
Baik, sekarang saya ke Mas Rahmat.
Mas Rahmat, kita minta klarifikasi.
Apakah memang Anda juga sempat menggelar diskusi tentang kekhawatiran acara yang akan diselenggarakan oleh LBH Jakarta?
Yang saya lakukan bukanlah diskusi, tapi konsolidasi.
Konsolidasi dan kegiatan aksi.
Tech Club pada saat itu.
Jadi Anda yang beraksi di LBH itu?
Yang demo dari hari Sabtu dan hari Minggu.
Kenapa Anda harus mendemo ke LBH Jakarta?
Jadi sebelumnya kita mendapatkan informasi yang valid bahwa di LBH Jakarta akan melaksanakan kegiatan seminar yang mengenai komunis.
Seperti yang dikatakan tadi dan dibenarkan oleh pihak LBH, di mana mereka akan melakukan seminar tentang pembenaran sejarah 1965 dan 19.
Dari siapa informasinya Anda dapat?
Kita dapatkan informasi valid.
Saya juga 2 hari sebelum demo sudah datang ke Intelkam Polda Metro Jaya untuk memberitahukan surat pemberitahuan bahwa Aliansi Mahasiswa dan Pemuda Anti Komunis di bawah pimpinan saya akan melaksanakan aksi demo di LBH.
Kita banyak berbicara di Mapolda.
Kata mereka dari pihak Polda, dari LBH belum satupun menyampaikan surat akan ada pelaksanaan kegiatan itu di LBH Jakarta.
Nah, sampai saat ini mereka belum mengajukan izin ataupun pemberitahuan.
Tapi saya katakan ini udah viral di mana-mana.
Kegiatan mereka sengaja mereka upload di WhatsApp maupun di media sosial lainnya, sehingga kita harus menyikapi dong.
Karena kegiatan yang akan mereka lakukan adalah pembenaran sejarah di mana PKI ataupun korban-korban komunis dalam hal itu akan diposisikan menjadi korban.
Tapi Anda tadi menyatakan ini akan menggelar.
LBH akan menggelar seminar tentang terkait dengan peristiwa 65.
Apa yang salah dengan seminar?
Nah, bukan masalah salah ataupun tidak.
Mereka akan melakukan seminar itu, poin intinya adalah memberikan pembenaran bahwasannya korban-korban PKI ini hanyalah korban daripada TNI.
Itu yang poin penting yang akan mereka lakukan.
Di mana akan ada pembalikan sejarah.
TNI akan disudutkan sebagai orang yang melakukan gejolak.
G30 SPKI, sementara orang-orang komunis ini akan menjadi korban dalam posisi ini.
Itulah yang akan kita klarifikasi di masyarakat.
Anda sendiri sudah mengetahui fakta yang benar karena beberapa peneliti, nanti kita ke Mas Kiki begitu ya.
Peneliti pun masih ada pandangan tentang apakah benar cerita seperti yang dalam film yang lama itu yang kemudian diputar, apa yang setuju mau diputar lagi oleh Panglima TNI.
Bagaimana posisi Anda mengatakan bahwa Anda yang paling benar?
Posisi LBH Jakarta adalah posisi yang paling salah.
Kemudian apa yang Anda khawatirkan dengan seminar?
Kalau khawatirnya adalah pembentukan opini.
Sejauh apa LBH Jakarta bisa melakukan pembentukan opini pemutarbalikan sejarah menurut Anda?
Kejadian seperti ini bukan pertama kali kita melakukan demo di LBH terkait isu yang mereka angkat.
Tahun lalu mereka akan memutar film yang dilarang oleh pemerintah, yaitu film Pulau Buru Tanah Air Beta.
Di mana film itu akan bercerita tentang sejarah.
Para korban-korban PKI nantinya yang diasingkan di sana.
Itu pun akan ada muncul pembenaran terhadap PKI merupakan korban daripada G30 SPKI.
Yang Anda khawatirkan opini terbentuk.
Opini itu terbentuk.
Sebelumnya juga kita membubarkan kegiatan simposium 1965 di Hotel Arya Duta yang dihadirkan oleh sebagian daripada rekan-rekan yang pro terhadap komunis.
Baik, saya masih penasaran yang Anda khawatirkan adalah terbentuknya sebuah opini.
Kenapa Anda nggak bersibuk saja membuat opini yang sebaliknya?
Kita jawab setelah jeda berikut ini, tetaplah di CNN Indonesia Prime.
Coba kita awali segmen ini dengan melihat Prof Kiki dulu.
Ke Prof Kiki dulu.
Prof Kiki bukunya coba lihatin bukunya.
Coba lihat ya, kamera boleh.
Ya, Palu Arit Ladang Depu.
Ini waktu nulis ini Prof Kiki nggak takut dianggap komunis nanti?
Ini 20 tahun saya riset, dimulai dari tahun 80-an, 1980-an.
Dan pada waktu itu nggak bisa riset.
Kalau ketahuan ditangkap pasti. Gitu.
Lah saya nulis skripsi tentang Tebu Ireng.
Nggak boleh ujian, katanya ekstrem kanan.
Nulis tentang PKI katanya ekstrem kiri.
Berarti kan ini Anda melakukan aktivitas ilmiah ya.
Diskusi seperti yang dilakukan LBH mungkin juga aktivitas ilmiah.
Prof Kiki, sebelum saya lebih dalam ke Anda, saya tanya lagi.
Nah, itu dia. Apa yang Anda khawatirkan?
Kalau Prof Kiki nggak ada demo nih?
Kalau Pak Prof ini mengenai ilmiah.
Nah, saya jelaskan mengenai apa yang dilakukan oleh LBH itu dilarang dalam undang-undang.
Mana untuk penyebaran paham komunis itu dilarang.
Sudah dilarang dalam TAP MPRS.
Di mana ketika kita menyebarkan paham komunis itu selain di dunia pendidikan, selain di kampus ataupun sekolah, itu dilarang.
Menyebarkan paham komunis ya.
Menyebarkan paham komunis.
Saya tanya dulu, di LBH menyebarkan paham komunis tidak?
Apa yang terjadi? Coba jawab dulu.
Kita berdiskusi biasa gitu, mau ngobrol biasa.
Bagaimana orang-orang, sekelompok orang bertukar pikiran, gitu loh.
Dan nggak ada yang salah dengan itu. Gitu.
Jadi ya berbicara aja sejarah masa lalu.
Tentang benar salah bagaimana begitu ya?
Ya, justru ini yang berbicara kita salah gitu loh.
Salahnya di mana kita berbicara gitu.
Kita tidak menghina siapa pun.
Kita tidak mengolok-olok siapa pun.
Kita tidak ya apa namanya memojokkan siapa pun.
Tapi kita tidak boleh berbicara, gitu loh.
Artinya forum diskusi lah.
Kurang lebih kalau dilakukan Prof Kiki sifatnya riset ya.
Kalau ini kan diskusi.
Nah, ya, itu dia.
Apa? Dari mana?
Dari mana sebenarnya Anda mengetahui bahwa LBH itu sedang melakukan penyebaran faham komunis?
Ketika Anda konsolidasi itu Anda konsolidasi dengan siapa sih sebenarnya?
Ya, kemarin kita konsolidasi dengan para aktivis-aktivis yang ada.
Baik itu OKP maupun ormas-ormas Islam lainnya.
Menyikapi tentang permasalahan ini.
Ini sudah mereka akan lakukan jauh-jauh hari sebelum pelaksanaan ini kan sudah menyebar ke mana mana.
Dan kita setelah kita lihat, oh ternyata ini kelompok yang sama.
Yang sering menyatakan kegiatan ini pada tahun-tahun kemarin.
Siapa sih narasumber Anda?
Ya, jadi kita bersama senior-senior lainnya kemarin kan sudah sempat heboh di berbagai media bahwasannya abang kita, senior organisasi kita, Bang Kiplan Jen, datang ke gedung kita, di sekret kita.
Dan itu benar adanya, kita melakukan konsolidasi bersama.
Maksudnya sumber informasi Anda semua itu dari Kiflan Z?
Kita termotivasi saja terhadap pemikiran-pemikiran dia.
Untuk melawan adanya komunis yang akan berkembang di negara ini.
Saat itu apa yang disampaikan Bang Kiflan tentang kekhawatiran munculnya komunis sampai kemudian LBH sampai diserbu begitu?
Nah, Bang Kiplan menjelaskan bahwasannya komunis gaya baru sekarang sudah mulai muncul di berbagai tempat di wilayah NKRI ini.
Mereka sudah menyiapkan berbagai macam strategi untuk bisa menguasai lagi NKRI.
Ya, jadi nanti kita akan laporkan.
Ke Bareskrim, saya belum bisa buka di sini.
Akan kita susun, kita sudah bersama tim pengacara juga.
Ada LBH Bang Japar dan lain-lain.
Kita sudah akan menyusun konten-konten apa yang akan kita lakukan.
Tapi kan kemudian bukan penyerangan.
Apa namanya, pengepungan ke LBH Jakarta dilakukan sampai malam kan?
Itu kan di luar izin demonstrasi juga sebenarnya kan.
Di hari libur juga tidak boleh sebenarnya.
Nah, Anda melakukan persekusi itu, Anda setuju disebut melakukan persekusi?
Enggak, jadi begini, saya luruskan bahwasannya pada hari Minggu itu saya melakukan aksi.
Dari jam 3 sore sampai menjelang maghrib jam setengah 6.
Itu kita berhenti.
Kita meminta kepada Kapolsek Menteng yang melakukan pengamanan pada saat itu.
Bang, kalau bisa dibubarkan aja acara di dalam.
Kalau tidak dibubarkan, ditakuti masa akan membludak datang ke sini.
Dan saya tidak bertanggung jawab apabila itu terjadi.
Nah, saya sampaikan.
Masa kan ada di bawah Anda.
Pada saat itu saya sampaikan, bisa nggak saya masuk ke dalam untuk mengecek?
Hanya sekedar mengecek apakah ada atribut-atribut komunis ataukah ada kegiatan-kegiatan yang berbau komunis di dalam.
Kenapa Anda tidak mempercayakan kepada kepolisian yang mengecekkan, yang menegakkan hukum kepolisian?
Itulah yang menjadi pertanyaan saya, kenapa pihak LBH tidak mengizinkan saya masuk ke dalam untuk memastikan bahwa di dalam tidak terlaksana kegiatan berbau komunis.
Anda sempat polisi yang masuk tidak?
Saya minta kepada Kapolda langsung yang ada di situ, Kapolda Metro Jaya, Dandim Jakarta Pusat, Kapolres Jakarta Pusat, Kapolsek Menteng.
Saya minta untuk bisa memfasilitasi saya masuk ke dalam. Saya saja. Kalau saya sudah masuk ke dalam, masa yang ada di luar akan tenang. Nggak, pertanyaannya kenapa?
Kenapa harus Anda, kenapa tidak mempercayakan kepolisian sebagai penegak hukum?
Mengecek itu kalau ada atribut. Bukan tidak mempercayakan kepolisian. Soal atribut kepolisian.
Soal atribut PKI maksudnya kan? Ada atau tidaknya?
Persoalan ini bukan permasalahan kepercayaan.
Harus Anda yang masuk.
Sehingga kita jelas, karena kita mengawal, kita juga nggak mau NKRI ini, apalagi kami generasi muda penerus bangsa yang tentunya berada di generasi ini di barisan terdepan untuk membela NKRI.
Dari paham-paham komunis seperti ini.
Yang Anda khawatirkan paham komunis kan bisa sewenang-wenang terhadap kelompok tertentu.
Iya, benar, seperti itu.
Sekarang di era demokrasi kan? Nah, kalau di era demokrasi semua berhak melakukan apa asal tidak melanggar hukum kan?
asal tidak melanggar hukum
Anda khawatirkan pembentukan opini. Kenapa Anda tidak malah sibuk membubarkan aktivitas orang lain, tapi kenapa tidak Anda bentuk opini sendiri sesuai dengan kepercayaan Anda?
Yang kita bubarkan sudah bertentangan dengan undang-undang, di mana mereka nggak bisa melakukan diskusi tentang komunis.
Seperti itu karena mereka telah melakukan penyebaran paham komunis, itu dilarang dalam undang.
Saya akan Prof Kiki, sebentar lagi Prof Kiki ya. LBH Jakarta ada ditangkap polisi tidak?
nah kalau tidak ada yang ditangkap polisi
Berarti kan tidak ada pelanggaran undang-undang.
Makanya saya mau laporkan bukti-bukti yang saya dapatkan. Kita sudah musyawarahkan dengan LBH, sudah ada koordinasi dengan pihak pengacara, kita sudah bentuk tim pengacara.
Saya akan mengajukan berbagai macam bukti yang saya kantongi selama ini.
Berarti akan ya, masih akan, oke.
Iya, kita akan melakukan itu.
Saya mau melihat lebih luas, Prof Kiki. Kan ini sebenarnya sudah sejak Januari kita undang juga Prof Kiki berdiskusi tentang ini ketika kita mencoba wawancarai Pak Alfian Tanjung yang menyebut.
Komunis di istana begitu kan ya. Sekarang sedang menjalani proses hukum beliau. Nah, kalau Anda melihat sendiri seperti apa sih ketakutan atau kekhawatiran tentang komunis di era sekarang ini itu, apakah masih relevan ataukah bagaimana?
Atau memang signifikan Anda sebagai peneliti tentang hal ini?
Jadi kita mulai dari sekarang dulu ya.
Nanti ditarik ke belakang. Komunisme di dunia ini sudah kalah, sudah mati. Kenapa?
Tidak ada praksis aplikasi dari.
Filosofi dan teori komunisme itu yang di dalam praktek kenegaraan dan kemasyarakatan yang berhasil.
Uni Soviet hancur, ya, runtuh. Terakhir Kuba. Semua runtuh. Yang tinggal ini Korea Selatan, Korea.
Tinggal Korea Utara dan ngaco kan, nembak-nembak segala macam kan. Kenapa?
Cina itu resminya masih ideologi komunis.
Tapi prakteknya itu udah sangat kapitalis.
sudah terlihat jelas itu ya
Sangat kapitalis, koruptor, pemimpinnya korupsi semua. Terus kita masuk ke sana itu semua simbol kapitalisme mulai dari McDonald sampai semua.
Nah, jadi sama seperti di Vietnam. Vietnam itu masih negara komunis, tapi prakteknya sudah kapitalis sekali. Kapitalis sekali.
Karena ada konsep reformasi yang namanya Doi Moi itu. Ini prinsip yang sama dengan di Cina.
Apa yang terjadi? Karena di dalam praktek penyelenggaraan negara selama sampai tahun 1980-an ada balkanisasi dan runtuhnya Uni Soviet itu, rezim-rezim komunis itu memang biadab.
Tidak ada satupun rejim komunis yang berbudaya.
Kasus di genosida, genocide di Kamboja, di semua negara.
Dan itu sudah sejak awal, kalau baca bukunya Kanatchikov, bagaimana Uni Soviet dibangun dan dia pergi dari Amerika ke sana, ke pegunungan Ural, percaya pada komunisme, kemudian menghadapi kenyataan tidak seperti mimpi surga.
Sama seperti Milovan Djilas ketika memimpin Yugoslavia.
Dan dia bilang.
Bermimpi tentang diktator proletariat, ternyata ini rejim penindas yang baru, sehingga dia menulis buku The New Class, itu bahwa ini kelas baru yang menindas.
Sama saja gitu.
Nah, itu semua cerita sejarah yang sudah dialami di seluruh dunia, bukan hanya di Indonesia.
Nggak bisa hidup.
Ideologi bangkrut berarti ini.
Ideologi yang sudah bangkrut.

Orang masih percaya komunisme dan mau menerapkannya dalam sistem kemasyarakatan sekarang ini, itu orang banyak bodoh.
Pertentangan antara kelas proletar dan kelas borjuasi itu karena pemilikan modal itu sudah selesai tahun 34 ketika diintroduksi pemilikan saham di Amerika itu.
Jadi orang buruh tidak lagi menjadi instrumen.
Yang ditindas melalui instrumen modal karena dia bisa ikut memiliki modal perusahaan.
Nah, jadi itu udah sekian hampir 100 tahun yang lalu udah mulai gagal.
Lalu kenapa ini masih jadi pertarungan diserbu segala macam?
Sebagai instrumen pertarungan politik ini masih seksi.
Oh, jadi digunakan ini ya?
Kalau saya habisi PKI, habisi komunisme.
itu masih menang
Itu masih mendapatkan pengikut saya.
Dan sebaliknya, mari kita bangkitkan lagi kekuatan komunis karena ini kekuatan yang merakyat.
Membela rakyat, sekarang ini kapitalis, komprador, semua penjahat.
Itu juga masih menarik.
Dua sisi itu masih menarik.
Jadilah ini terjadi pertarungan ini. Gitu.
Nah, masalahnya pertanyaan kemudian kepentingan politiknya siapa?
Masalahnya adalah generasi milenia ini tidak mengenal itu semua.
Contoh didiskusikan tahun 65.
Saya mau tanya, siapa narasumbernya?
Ada Pak Asfi.
Ada banyak sebetulnya.
Iya, ada juga.
Sebagai topik sejarah ini seksi.
Dan tidak ada orang yang berani ketika saya mau mulai tahun
Memulai riset ini.
oh anda mulai riset ini tahun delapan puluh empat
Saya korban yang membuat korban.
Semua masih hidup, masih saya wawancarai semua.
Nah, jadi kenapa saya bilang seksis?
Kaitannya dengan narasumber tadi bagaimana?
Ya, banyak orang yang baca sosmed, baca ini, nulis disertasi, tiba-tiba jadi ahli tahun.
Nah, kenapa jadi menarik?
Karena jadi menarik.
Karena taking side, memihak pada salah satu ini.
Saya kasih contoh.
entah itu yang anti atau yang setuju
Yang anti sama yang setuju, yang mendukung.
Itu dua-duanya memihak karena itu seksi.
Pertama seksi, kalau dia tidak terlibat sendiri.
Kalau dia terlibat, masih ada luka-luka lama nih.
Terlibat itu maksudnya anaknya para korban pada saat itu.
Jadi masih ada luka-luka lama.
Nah, saya berikan contohnya.
Yang untuk yang.
Melawan PKI.
Pengen film ini diputar.
Film yang sekarang G30S itu.
Untuk yang membela komunisme dan sayap kiri itu.
Mempercayai filmnya Anwar Congo itu.
Jagal di Oppenheimer. Ya.
Yang dipakai rujukan.
Itu menggambarkan kekerasan.
Negara saat itu untuk ini.
Ini dipakai rujukan ini.
Di Pengadilan Rakyat di Den Haag.
Saya mau tanya Anwar Kongo umur berapa pada saat itu gitu.
Kalau umurnya di bawah 75.
Tidak ada jagal pada satu yang umurnya 10 tahun.
Seperti ISIS ini.
Kalau lihat profilnya itu paling seumur.
Saya gitu. Oke. Ya. Nah.
Tidak ada laporan massal sampai ribuan orang di Sumatera Utara.
Yang massal itu hanya di Bali dan Jawa Timur.
Semua perindil-perindil itu.
Nggak masuk akal.
Whisky tahun segitu tuh susah dicari.
Apalagi di Medan. Dan
Dan mahal sekali harganya.
Yang paling parah menurut saya adalah.
Saya 20 tahun meneliti modus pembunuhan.
Tidak ada satupun dengan cara itu.
Tidak ada cara yang lain.
Jadi ini sudah pasti salah.
Oke, tapi dari sisi itu ya.
Yang paling parah adalah.
Dia bilang dia mendapatkan ide.
Dari Marlon Brando.
marlon brando itu tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh dua

Tapi bagaimana dengan yang
Menginginkan film ini diputar.
Kalau Anda kan Iya. Film yang mana nih?
Film yang pengkhianatan G30.
S PKI-nya. Pengkhianatan G30S.
Setelah jeda ya kita tahan dulu.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Kita bisa mungkin memulai segmen ini.
Pernyataan dari Panglima TNI.
Yang menurut Panglima TNI.
Untuk mengingatkan sejarah.
Pada generasi saat ini?
Ya, kita akan sambil menunggu ya.
Jenderal Gatot Nurmantio berikut ini.
Dan nilai sejarah.
Kepada generasi muda.
Anak saya juga nggak tahu itu bagaimana kan gitu.
Yang berhak melarang saya hanya pemerintah.
menteri dalam negeri sudah mengatakan
Ya kalau kita selama ini.
Mau jadi apa bangsa ini?
Bung Karno mengatakan.
Jangan lupa jas merah.
Jangan lupa jasa-jasa.
Cuman fakta dalam film itu.
Masih menjadi polemik, Indah.
Ya biarin aja lah.
Juli saya tidak berpolemik kok.
Saya tidak berpolemik.
Mengingatkan generasi muda kita.
Ini menarik sebenarnya.
Pernyataannya Prof Kiki ya.
Karena kalau dilihat tadi.
Yang dikatakan Panglima TNI.
Untuk meluruskan fakta sejarah.
Kok nggak boleh memutar film ini?
Tapi ketika ditanya kembali.
Faktanya kan masih menjadi polemik.
Nah, kalau Anda melihat bagaimana ini?
Versi yang seperti ini.
PhD saya sejarah.
Master saya sejarah.
Sejarah itu memang nggak ada yang lurus.
Dan tidak perlu diluruskan.
Anda semaput nih.
Mau disebut setengah mati.
Nggak akan pernah selesai.
Saya bilang setengah hidup.
Oh, ada kemungkinan dia hidup.
Dia bilang setengah mati.
Karena ini udah nggak pandangan pesimis.
Yang hitam putih seperti itu.
Jadi tahun 65 itu tidak bisa.
Dipilah hitam putih.
Persoalannya lalu sederhana.
Kalau ini semua yang PKI yang salah.
Partai besar saat itu.
Aidit itu Menko.
Itu menteri semua.
Pemerintah loh ini.
Jadi bukan partai terlarang.
Partai terlarang itu setelah itu.
Salah satu pengaruh PKI misalnya.
Petani kok dipersenjatai?
Itu masih ada patungnya sekarang.
Pak Toba tadi itu pakai.
Petaninya itu pakai senjata gitu.
Tapi jangan dirobohinnya.
Karena ini bagian dari sejarah kita.
Jangan kayak ISIS apa-apa dirobohin gitu.
Nggak bisa hitam putih.
Nggak bisa hitam putih. Terus.
Yang salah tentara.
PKI tidak terlibat itu omong kosong.
Seluruh dokumen kalau dibaca.
Itu dokumen-dokumen pemeriksaan itu.
Diterbitkan terbuka tanpa diedit.
Oleh Angkatan Darat.
itu diedit setelah menjelang tahun pemilu tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh satu
Karena ada kepentingan konsolidasi kekuasaan.
Itu sangat jelas.
Dan sidang-sidang Mahmilub itu.
Ditungguin termasuk oleh Harold Crouch.
Orang banyak peneliti asing.
Boleh nonton terbuka.
Jadi nggak ada itu.
Tapi bahwa ini semua tentara saja.
PKI jadi korban.
Yang nyulik tentara.
Yang diculik tentara.
Yang bunuh tentara.
Jadi tentara juga ada terlibat.
Lalu merembet ke bawah.
Dan banyak cerita.
Termasuk peneliti bule.
Yang hanya jalan-jalan seminggu di Indonesia.
Terus ngajari kita.
Kebodohan orang Indonesia.
Mendengarkan orang-orang yang seperti ini. Gitu.
Oh, asal bule pasti benar gitu.
Anda tahu nggak?
Ini saya tulis di sini. Baik.
Salah satu rujukan utama.
Mereka yang mengganyang PKI adalah.
Mengaku salah analisis terhadap saya.
Ben Anderson mengaku salah? Mengaku salah.
Ketika saya muat di buku ini.
Saya diingatkan oleh pembimbing.
Itu tidak bisa karena.
Itu copyrightnya masih band.
Saya tulis surat.
Saya mau muat.
Tapi itu harus minta izin.
Band itu raksasa, orang besar.
Dia nggak akan turun nilainya karena.
Saya kirim surat.
Apa yang dia balas?
Dia yang bahwa analisisnya salah itu.
Itu masih dijadikan rujukan utama.
Bahwa PKI tidak terlibat.
artinya tidak ada hitam putih kalau
Nggak ada hitam putih itu.
Saya kembali ke soal LBH.
Sebenarnya mungkin apa sih yang di
Diniati oleh LBH ketika menggelar diskusi ini?
Sebenarnya untuk mencari korban.
Yang mungkin salah sasaran saat itu.
Atau bagaimana sebenarnya?
Mencari keadilan yang sampai sekarang tidak terjawab.
Rumah yang masih disita dan lain sebagainya.
Kalau tidak salah dari.
Muhammad Isnur tadi sempat menyinggung soal itu.
Dalam konferensi pers.
Bisa disederhanakan adalah mencari keadilan.
Dan setiap orang berhak untuk mencari keadilan ya.
Kita sebagai kuasa hukum ya.
Mereka ingin berdiskusi.
Dan ya seharusnya diskusi.
Dilawan dengan diskusi.
Dan sebagai dampak atas kerusuhan di
Saya bisa bilang itu krusial.
karena sudah ribet
Sudah ribuan orang di depan situ.
Mengancam nggak waktu itu?
Kalau berdasarkan pengakuan teman-teman.
Itu sangat mencekam ya.
Dan ada banyak lansia di situ.
Dan kelompok rentan.
Anak-anak dan perempuan yang pingsan, ya kan.
Kok ada seperti ini di era demokrasi?
Kok jadi LBH sebagai rumah rakyat?
Di mana rakyat kecil mengadu.
Rakyat yang miskin.
Buta hukum dan tertindas.
Itu diperlakukan seperti ini gitu.
Jadi Anda menginginkan kalau misalnya ada diskusi.
Yang tidak disukai oleh kelompok tertentu.
Lebih baik lawan dengan diskusi yang lain gitu.
Buku lawan dengan buku.
Diskusi lawan dengan diskusi.
Tidak seperti itu.
Kenapa tidak seperti itu?
Kalau saya melihat bahwa.
Kita tidak melarang aktivitas yang akan dilakukan oleh LBH.
Selama ini kita tidak pernah mengganggu apa yang dilakukan oleh LBH.
Tetapi ketika kita menilai ini merupakan suatu kekeliruan.
Di mana mereka akan membenarkan fakta sejarah.
Di mana komunis akan dijadikan sebagai korban nantinya.
Sudah kan banyak kejadian-kejadian yang kita lihat kemarin.
Bahwasannya sudah ada bermunculan.
Anda tidak mendengar apa yang disampaikan Prof Kiki?
Bahwa ideologi komunis ini ideologi yang bangkrut.
Dan mungkin tidak bisa.
Diterapkan lagi.
Dalam sistem sosial kemasyarakatan.
Iya, tapi kan kelompok-kelompok yang ini.
Udah mulai lagi memberikan stamina kepada kaum kaum muda.
Untuk mendoktrin bahwasannya.
Paham komunis ini harus segera kita bangkitkan lagi.
Itulah yang kita cegah.
Jangan sampai itu terjadi.
Karena seperti apa yang dikatakan oleh Panglima Gatot tadi.
Anak saya aja sudah tidak tahu tentang sejarah PKI.
Itu yang kita khawatirkan.
Di generasi ini.
Para pemuda seumuran saya.
Yang tidak mengetahui persis.
Pada saat itu.
Kalaupun tidak dipelajari.
Dalam bangku kuliah ataupun sekolah.
Maka kita tidak akan mengerti tentang fakta-fakta sejarah yang ada.
Oke, katakanlah Anda tidak setuju dengan diskusi yang digelar oleh LBH.
Anda sendiri sudah pernah menggelar diskusi yang topiknya mungkin berlawanan dengan LWH tidak sebelumnya?
Kita udah sering melakukan diskusi tentang itu.
Persoalan-persoalan yang kita lihat.
Bahwasannya inti-inti dari diskusi itu.
Mengarah ke situ semuanya.
Yang mencoba untuk menghidupkan kembali.
Paham-paham komunis ini.
Sudah mulai bergerilya.
Mereka berani untuk melakukan kelompok Simposium 65.
Gerakan-gerakan selain di Jakarta.
Di Taman Ismail Marzuki saja.
Merupakan tempat yang terbuka.
Tempat umum yang berada di ibu kota negara Jakarta.
Itu mereka melakukan kegiatan Belok Kiri Festival.
Di mana konten isinya adalah.
Lambang-lambang komunis mereka hidupkan lagi.
Siapa ini yang menggelar? Kelompok yang sama.
Belok kiri festival dilakukan oleh kelompok yang sama.
Siapa kelompok itu?
Yang mengadakan kegiatan seminar.
Itu mereka melakukan.
Ini kita tanyakan ada LBH di sini.
Bener gak ada belok kiri festival tuh?
Lagian kalau belok kiri festival apa salahnya?
Kita nggak menyelenggarakan itu.
Ntar kalau belok kanan.
Dan memang kalau misalnya kita bikin acara.
Acara misalnya kita bikin.
Misalnya penyuluhan hukum gitu ya.
Rakyat jadi ngerti hukum.
Kita ngasih pembelaan di depan sidang pengadilan.
Ya contohnya seperti itu.
Kita bertindak dan salahnya di mana gitu.
Kita tidak melakukan kekerasan.
Tidak ada yang salah dengan itu.
Ada yang dipaksa datang nggak?
Sorry, bukan siapa.
Pihak keamanan yang mau melihat ke dalam.
Kita persilahkan gitu.
Tapi mohon maaf kepada Mas Hasi yang di luar.
Kita tidak bisa mengizinkan masuk.
Karena dari luar teriaknya sudah bakar, bunuh.
Segala macam gitu loh.
Bukannya itu mirip teriakan PKI yang di film ini?
Itu justru kalau begitu.
Itu gimana tuh Mas Rahmat?
Anda mengagungkan demokrasi tapi kemudian melakukan aksi yang seperti.
Jadi semestinya tidak seperti itu.
Pihak LBH saja yang memancing keadaan untuk jadi seperti itu.
Memancingnya seperti apa?
Seandainya LBH mengizinkan kita untuk masuk ke dalam.
Satu orang saja kan saya selaku koordinatornya untuk masuk.
Memastikan bahwasannya di dalam tidak ada kegiatan.
Maka itu selesai.
Masa yang ada di luar akan segera bubar.
Itu kan memaksakan diri.
Bukankah bisa diserahkan kepada pihak kepolisian sebagai penegak hukum?
Itu pertanyaan saya berulang ulang sebenarnya.
Dari awal kita sudah serahkan kepada kepolisian.
Kepolisian ada yang masuk tidak?
Pelaksanaan kegiatan itu.
Kata kepolisian bahwasannya mereka menjamin bahwa di dalam tidak ada kegiatan seminar tentang PKI. Komunisme. Iya.
Kita bilang kita percayakan kepada kepolisian.
Akan tetapi setelah kita demo.
Mereka melanjutkan kegiatan itu.
Padahal sudah tidak diizinkan oleh kepolisian.
Apa yang terjadi?
Bubarkan secara paksa kegiatan yang ada di dalam.
Spanduk-spanduknya yang temanya tentang komunis.
Itu dicabut sama polisi.
Dan itu ada videonya sama saya.
Akan saya buktikan itu di pelaporan nanti di Bareskrim.
Komunisnya apa coba?
Kita ingin mengetahui kebenarannya.
Pertamanya adalah mereka akan menggali sejarah tentang pembenaran 1965 dan 1966.
Artinya pembenaran gerakan itu begini, Bang.
Mereka tidak sepakat dengan apa yang ada saat ini.
Di mana komunis dituduh sebagai pemberontak.
Mereka akan membenarkan sejarah bahwa komunis adalah korban.
Itu yang kita tidak sepakati.
Maksudnya pro PKI.
Kalau itu harusnya ditangkap polisi.
Harusnya ditangkap dong.
Nah, polisi kalau nggak nangkap berarti kan tidak ditemukan hal itu.
Enggak, bukan seperti itu.
Polisi berdasarkan apa yang kemudian bukti-bukti yang ada di lapangan nantinya.
Makanya bukti-bukti yang kita.
Ya akan kita serahkan ke kepolisian.
Oke, kita tahan dulu ya setelah jeda.
Nanti kita akan kembali ke Prof.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Seharusnya di forum ini kita juga sudah mengundang pihak kepolisian untuk.
Mendengar langsung apa yang terjadi saat kemarin ataupun 2 hari lalu begitu ya di hari Sabtu.
Sayang sekali tidak ada satupun dari pihak kepolisian yang bersedia untuk hadir ataupun melalui sambungan telepon.
Bisa kita wawancari dan kita minta klarifikasi.
Karena sebenarnya Prof Kiki ini kalau kita dengar sebenarnya debatnya menjadi debat kusir sebenarnya.
Ini menguatkan pandangan saya tadi.
Sebagai instrumen politik masih efektif.
Dia masih marah.
Dia juga masih merasa nggak salah kan gitu.
Jadi kalau komunis sebagai instrumen politik.
Isunya itu masih seksi, masih menarik dan masih efektif.
Instrumen politik untuk apa?
Untuk bisa 2018.
Kalau ada Kivlan misalnya.
Ya, pasti ada instrumen politik.
Termasuk alasan historis bahwa.
Mereka ini mengalami periode pertarungan masa lalu gitu loh.
Jangan lupa banyak orang-orang tua ini yang mengalami periode itu dan terlibat.
Terlibat itu dalam pengertian bisa terimbas.
Jadi masih ada rasa sakit, ada rasa menang.
Sejarah itu ditentukan oleh para pemenang kekuasaan.
Jadi kalau kita ada pertarungan politik, saya menang, pasti sejarahnya sejarah saya.
Bukan sejarah yang kalah.
Yang terjadi sekarang itu. Ya? Nah.
Contoh, lalu kemudian kembali ke film tadi.
Itu banyak juga yang misleading, banyak juga yang ngawur.
Atau sengaja dibuat seperti itu karena ini untuk pendidikan politik demi kepentingan rezim pada saat itu.
Pemenang sejarah ya jadinya ya.
Contoh itu penyiksaan jenderal-jenderal itu sebelum dimasukkan ke lubang buaya itu tidak ada.
Dari hasil riset anda nggak ada ya?
Dari hasil pemeriksaan forensik ya.
Itu tidak ada.
Semua luka tembak.
Luka tembak ini.
Nah, dan itu di dalam dokumen Mahmilub yang diterbitkan oleh Angkatan Darat sendiri sampai tahun 71 tidak ada.
Dan tidak menjadi persoalan.
Tapi ketika ada kepentingan konsolidasi Orde Baru tahun 71, baru muncul cerita ditambah-tambahi.
Saya
Saya tidak percaya ada bintara Tamtama yang berani nyeksa jenderalnya.
Auranya pasti kalah.
Yang dibunuh ini jenderal-jenderal ini.
Jadi pasti ditembak dan memang ditembak. Gitu.
Nah, itu ya.
Terus mengenai penyerbuan ke Halim gitu.
Lubang Buaya itu di luar kawasan Halim.
Itu satu yang orang lupa.
Angkatan Udara tidak terlibat.
Itu Suyono itu perwira angkatan udara.
Yang tugasnya ngumpulin senjata, mengkonsolidasikan untuk revolusi itu.
Nah, saya ingat Omar Dhani ketika keluar dari Pulau Buru, kemudian saya wawancarai.
Saya tanya, itu bagaimana telegram yang ke Pak Harto?
Kalau masuk kita habisin.
Nggak ada itu, omong kosong.
Saya punya dokumen aslinya.
Jadi memang ini sebenarnya lebih pada soal bukan pada soal PKI tidak PKI, tetapi ini memanfaatkan isu ini untuk kepentingan politik.
Yang kiri itu.
Siapa yang tahu tentang komunisme?
Di republik ini hanya satu orang yang sangat paham.
Dan saya orang kedua.
Iya, boleh, mari kita berdebat tentang semua bukunya Karl Marx.
Di sisi yang lain, yang nyerang juga nggak pernah banyak.
Baca buku ini aja nggak pernah.
jangan jangan gak tahu ya
Sweeping gitu loh.
Jadi yang sweeping ini.
Jadi di kepentingan politik siapa sebenarnya masih menjadi tanda tanya.
Selanjutnya mungkin kita akan ulas lebih lanjut.

Kepentingan politik siapa?
Apakah ini jangan-jangan lagi-lagi 2018-2019, tetapi yang pasti sangat disayangkan kalau kemudian sebuah diskusi dibubarkan dengan kekerasan.
Harusnya diskusi lawan dengan diskusi.
Dialog tidak membunuh.
Itu kata-katanya Muridan, teman saya.
Jadi lebih baik dialog.
Ya, mungkin Mas Rahmat jadi bisa lebih paham ya setelah malam hari.
Terima kasih Prof Kiki untuk malam ini.
Terima kasih juga Bang Nelson dan juga Bang Rahmat telah bergabung bersama kami malam ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini dalam Prime News akan segera hadir setelah jeda berikut.